Video yang diunggah akun YouTube Al-Fatirpedia menunjukkan.
Seorang remaja bergelantungan di pintu depan mobil yang sedang melaju.
Aji Gunawan sempat bergelantung sejauh beberapa meter sebelum akhirnya terjatuh.
Kejadian itu bermula saat remaja 18 tahun ini sedang berkendara di simpang 3 Jalan Remarta Dinata,
Tasikmalaya, Jawa Barat 17 Oktober lalu.
Petugas menduga mobil sedan yang melaju dari Bojong itu tidak memperhatikan jalan.
Hingga akhirnya menabrak sepeda motor korban.
Akibatnya penumpang motor bernama Dendra, warga Cipedes,
Meninggal 2 hari setelah kecelakaan karena luka di kepala.
Korban langsung mengejar tersangka pelaku tabrak lari meski akhirnya gagal.
Makanya dia pengen kejar orang itu yang pakai mobil itu supaya dia berhenti tanggung jawab.
Tapi tidak berhenti waktu itu ya, Pak?
Enggak berhenti.
Katanya sempat dipukul pas ada.
Tangannya kan megang kaca mobil itu.
Biar lepas mungkin ya, Pak.
Ya, biar lepas.
Pengendara minibus ini melarikan diri.
Pengendara sepeda motor mengejar dengan menempel ke kendaraan.
Namun beberapa meter ke depan terjatuh.
Minibus yang melarikan diri meninggalkan TKP masih dalam tahap penyelidikan.
Dan mencari keterangan saksi-saksi maupun dari CCTV.
Meski sempat terekam kamera pengawas, polisi kesulitan mengidentifikasi pelaku.
Karena plat kendaraan sedan berwarna merah itu tidak tampak jelas.
Kendaraan tersebut dipastikan penyok pada bagian kanan.
Akibat berbenturan dengan motor.
Deden Rahadian, Tasikmalaya, Jawa Barat.